Manja bener jadi laki-laki.
Eh, denger nih, emak ngomong ya.
Di luar sana banyak orang gak makan, gak minum bertahun-tahun.
Lah kamu cuman gak makan dari.
Seorang bookkeeper itu pasti mencatat tidak di satu buku.
Pasti dia punya backup. Catatan kedua.
Itulah kenapa yang membuat Mang Ocad sampai sekarang belum dilenyapkan.
Seperti jaminan keselamatan ya, Komandan.
Betul 02.
Berarti buku keduanya teh sedang dicari ya, Komandan?
Kita harus menemukan bukti.
Ini demi keselamatan Mang Ocat.
Karena kalau salinan itu sampai jatuh ke tangan lawan-lawan kita.
Bukan hanya Ciraos yang tamat.
Tapi negeri ini.
01 siap, Komandan.
02 siap, Komandan.
Lahannya Kusoy itu masih luas.
Nah, bagaimana kalau Ustadz RWT memelihara kambing di situ?
Nanti ujung-ujungnya saya juga yang rugi.
Bagaimana kamu bisa menjamin?
Kamu jangan mendahului Allah, Sam.
Saya juga sama Kusoy nanti yang membuatkan.
Dari mana kamu tahu kamu bisa membuat kandangnya?
Kamu bisa menjamin?
Terima kasih Ustadz sudah diingatkan.
Tugas saya memang mengingatkan umat.
Mengingatkan warga, terutama yang seperti kamu.
Yang sering lalai.
Dengan hal-hal kecil saja kamu lalai.
Bagaimana dengan hal besar?
Saya tidak punya motor.
Saya tidak punya motor.
Mainnya udahan dulu yuk.
Tidurin Andra dulu ya, Kang.
Kang? Kang Tatang?
Akang juga bisa.
Bapaknya dari mana?
Emangnya ada berita apa, Pak?
Resep masakan lagi.
Kan kita harus banyak bikin masakan yang enak-enak.
Yang istimewa. Nanti kamu bantuin bapaknya.
Kamu baru tahu.
Kamu baru tahu.
Ini orang kok kerjanya tidur melulu.
Aceng cuma rebah-rebahan sebentar, Mak.
Mak, Aceng teh lagi puasa.
Emang kalau puasa nggak boleh nyuci?
Tapi pakai mesin cucinya, Mak.
Kalau pakai mesin cuci nanti listriknya bayarnya mahal.
Mak, Aceng teh puasa, Mak.
Nanti kalau misalnya nyuci pakai tangan biasa.
Nanti Aceng lemes, bisa batal puasanya.
Manja bener jadi laki-laki.
Di luar sana banyak orang gak makan, gak minum bertahun-tahun.
Tapi tetap nyuci.
Cuman gak makan dari sahur ke maghrib aja lemesnya udah.
Kayak orang gak makan bertahun-tahun.
Baru aja jam 9, Pa.
Papa nyuci baju ya.
Soalnya baju yang kotor udah banyak.
Iya Debbie, ntar.
Mau ke taman bacaan, Pak, mau latihan kultum.
Ingat ya, laptopnya jangan kasih pinjam orang.
Tapi Papa juga inget ya, cuci baju.
Jangan deketin kulkas.
Kalau gitu Debbie pergi dulu ya.
Ingat ya, Pa.
Jangan deketin kulkas.
Tapi kata Idoi bersih.
Mah begini juga.
Aduh.
tapi kata idoi bersih kok mak begini juga